Lima rumah di kawasan padat penduduk di Jalan Kampung Melayu Kecil.
Tebet, Jakarta Selatan, Kamis pagi ludes terbakar.
Petugas pemadam kebakaran Jakarta Selatan bersama warga.
Berupaya memadamkan api agar tidak merambat ke bangunan lainnya.
Belum diketahui penyebab terjadinya kebakaran.
Sementara itu, akses yang sempit menuju lokasi.
Membuat petugas sempat kesulitan menjangkau titik api.
Tidak ada korban jiwa maupun luka.
Unit mobil pemadam dan 120 personil diterjunkan untuk memadamkan api.
Api dengan cepat melalap seluruh bangunan warung Tegal bermaterial kayu.
Di Desa Kondang Jaya, Kecamatan Klari, Kabupaten Karawang, Jawa Barat, Rabu petang.
Petugas menduga kebakaran terjadi karena warga lupa mematikan kompor hingga meledak.
Setelah mendapat laporan warga, dua mobil damkar diterjunkan ke lokasi.
Api baru dapat dipadamkan 1 jam kemudian.
Empat orang yang merupakan pemilik dan penjaga warteg.
Menderita luka bakar dan dilarikan ke RSUD Kabupaten Karawang.
Kerugian akibat kebakaran ditaksir mencapai puluhan juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.